Mengenai Bandara Soekarno-Hatta ini kan banyak sekali fasilitas yang sudah diberikan, salah satunya itu kereta api juga.
Ya, kereta api dari stasiun Sudirman Baru untuk menuju ke Bandara Soekarno-Hatta Jakarta ya.
Di mana moda kereta api bandara ini hari ini akan terintegrasi dengan BRT Transjakarta.
Nah, ini ada dua rute dari Stasiun Sudirman Baru dengan harga yang dipatok Rp3.500 untuk penumpang dari dan yang akan menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek Kemenhub akan melakukan integrasi kereta api bandara di Stasiun Sudirman Baru dengan trayek bus rapid transit atau BRT Transjakarta. Ini belum selesai, ini segera akan dikebut oleh semacam selasar untuk jalan kaki sama. Pagar itu adalah.
Uji coba akan dilaksanakan Kamis 28 Desember. Kami ingin menyampaikan informasi kepada rekan-rekan media bahwa kita Ekspansi jenis moda transportasi disebabkan semakin bertambahnya jumlah penumpang.
Dan langkah ini juga merupakan finalisasi sebelum keseluruhan proyek ini diresmikan Presiden Joko Widodo pada 2 Januari mendatang.
Bus Metro Trans yang dalam tahap awal ini berjumlah 15 buah baru melewati dua rute, yaitu armada berjenis low deck ramah penyandang.
Disabilitas dan memiliki kapasitas duduk sebanyak 41. Harga juga dipatok relatif sama seperti trayek biasa, yakni Rp3.500.